Menjelang Imlek, masyarakat di seluruh wilayah Tiongkok menyiapkan berbagai produk bertema kelinci.
Mulai dari makanan, kerajinan tangan, serta pernak-pernik untuk menyambut kemeriahan Tahun Kelinci.
Salah satu toko yang diserbu masyarakat jelang Tahun Baru Imlek yang jatuh pada 22 Januari ini adalah toko kue yang menyediakan kue berbentuk kelinci.
Masyarakat bahkan rela antri demi mendapatkan kotak kado yang berisi berbagai macam kue berbentuk kelinci.
Sementara perajin di Provinsi Shanxi, Tiongkok membuat kain kelinci warna-warni sebagai tradisi dengan desain dan makna keberkahan.
Kemeriahan menyambut tahun kelinci ini semakin semarak dengan adanya pameran yang digelar di Museum Shanghai.
Tujuh peninggalan budaya bertema kelinci dipamerkan di sini sejak Rabu lalu.
Perajin asal Malaysia, Xiao Hao Piao, menjelang Imlek membuat lusinan kerajinan kepala barongsai.
Sebagai keturunan Tionghoa, Xiao sudah 40 tahun menggeluti kerajinan barongsai.
Menurut Xiao, jumlah perajin barongsai semakin berkurang dan hanya tersisa 10 orang di negaranya.
Namun Xiao dan tim perajinnya tetap percaya diri dengan masa depan dari keahliannya.
Pelonggaran pembatasan akibat COVID-19 dapat mengembalikan kemeriahan.
Sepanjang tahun 2022, Xiao dan tim perajinnya membuat lebih dari 400 kepala barongsai.
Dan mengirimkannya ke dalam negeri maupun luar negeri.